Cakep bener emang mainnya timnas kemarin ini.
Nah, kemenangan pertama timnas sepak bola Indonesia.
Di ajang SEA Games Kamboja 2023 atas Filipina dengan skor 3-0.
Digapai dengan cara yang tergolong tidak mudah.
Selain karena faktor teknis di lapangan,
Ada juga faktor lain di luar lapangan, yaitu salah satunya di antaranya adalah.
Gagalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 beberapa waktu lalu.
Nah, apakah faktor semacam ini kemudian akan menjadi batu sandungan?
Bagi timnas U22 Indonesia untuk berpartisipasi atau berlaga.
Di SEA Games Kamboja 2023? Kita tanya sama yang paham ya.
Justru pemain-pemain timnas ini.
Harus menjadikan ajang SEA Games ini sebagai pelampiasan ya.
Istilahnya seperti pelampiasan gitu.
Apalagi kan beberapa pemain termasuk dalam timnas U20.
Yang akhirnya gagal main di Piala Dunia kan ya.
Meskipun Marselino mungkin nggak intens dalam tim karena dia bermainnya.
Nggak intens dalam timnas U20 karena dia bermainnya di
Luar negeri gitu ya. Tapi ada beberapa pemain yang mungkin merasakan.
Kekecewaan dan harusnya bisa untuk menjadikan ajang SEA Games ini.
Pelampiasan untuk bisa sukses.
Meski kejadian beberapa waktu lalu masih membekas di mata masyarakat,
Bukan berarti peluang timnas Indonesia untuk berprestasi di dunia internasional.
Tertutup. Namun, apakah masyarakat dan pecinta sepak bola tanah air
Masih menaruh harapan besar ke timnas U22 Indonesia.
Yang berlaga di SEA Games Kamboja 2023? Kita akan tanya langsung.
Kalau saya pribadi masih berharap supaya menunjukkan ke dunia bahwa.
Kita itu biar bagaimanapun yang terjadi kita tuh solid.
Dan kayaknya olahraga harus dipisahin dari politik.
Jadi saya pikir dengan tampil di Kamboja bisa menang itu.
Menunjukkan bahwa Indonesia tuh selalu punya potensi di persepak bolaannya.
Untuk di SEA Games Kamboja ini mungkin ini kayak harapan kita lah di bola.
Apalagi Piala Dunia kemarin kita kan di cancel tuh sama langsung dari FIFA-nya.
Ya ini biar ada bisa lah semoga sampai final gitu.
Soalnya ke depan juga ini jadi bukti kalau misalnya semangat Indonesia di sepak bola.
Itu masih ada di mata kancah dunia.
Pastinya mampu mengangkat moral pemain timnas.
Namun yang menjadi catatan adalah timnas Indonesia tergabung dalam grup yang cenderung mudah di babak penyisihan.
Ujian sebenarnya akan dimulai pada babak semifinal.
Di mana lawan-lawan kuat yang kerap membuat Garuda Muda kerepotan menanti.
Jadi menurut saya Indonesia punya peluang untuk
Paling tidak maju ke babak semifinal terlebih dahulu gitu ya.
Lolos dari grup ini. Karena grup ini berisi tim-tim yang bukan tim-tim kuat di Asia Tenggara gitu.
Jadi maju ke babak semifinal.
Di semifinal baru akan ketemu dengan entah itu Vietnam atau Thailand.
Ini dua tim yang mungkin secara 10 tahun belakangan ini, terutama Vietnam ini menjadi tim yang sangat sulit untuk dikalahkan oleh Indonesia.
Dan kuncinya ada di babak semifinal sih ya.
Kalau Indonesia bisa lolos dari babak semifinal dan
Ke final ini peluang untuk meraih medali emas kan 50-50 dibandingkan dengan Timnas.
U22 akan kembali tampil pada 4 Mei mendatang untuk menghadapi kesebelasan Myanmar.
Harapan agar Garuda Muda bisa terbang tinggi di perhelatan SEA Games masih menjadi mimpi bagi pecinta sepak bola tanah air.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Jakarta.